Saya masih duduk di sini, Bos.
Kamu sudah sarapan?
Saya belum, Bos.
Kamu sarapan pakai apa?
Cuma makan donat.
Sarapan kita hampir sama.
Kalau kakak mau jadi dokter.
Kakak harus pinter.
Iya, adik juga harus pinter.
Kan mau jadi insinyur.
Kata bu guru.
Kakak gak cukup cuma belajar.
Makanya harus pergi.
Gizi, harus makan sayur.
Gimana kakak bisa jadi pinter?
Cuma gigi kakak aja yang nanti jadi kuning.
Kalau papa kamu ngirim uang.
Selamat pagi, Bos.
Jangan sok akrab.
Kalau nggak sok akrab.
Kenapa kamu duduk di sebelah saya?
Kalau nggak tahu mau ke mana nggak usah pergi.
Arman harus diem di rumah aja.
Si bapak masih belum mau ngajak ngomong.
Si Aa sama si Teteh nggak mau negor.
Kalau Arman negor duluan.
Ngejawabnya nggak mau sambil lihat muka Arman.
Kamu belum berani pulang?
Masih takut sama kakak ipar kamu?
Iya, dia ngancam saya.
Kalau Deden pulang lagi, cepet telepon Akang.
Kasian atuh, Kang.
Kalau nggak pulang ke sini.
Dia mau pulang ke mana?
Yang penting jangan pulang ke sini.
Padahal itu rumah saya.
Habis di penjara.
Gara gara jadi copet.
Malah jadi maling.
Bukan maling di luar.
Marah maling di rumah sendiri.
Akang berangkat dulu.
Waktu kakak kamu pergi.
Kalau dia datang saya harus pergi.
Kalau begitu kamu gak usah pulang.
Kesukaan kamu.
Arman pulangnya 2-3 hari sekali aja.
Saya masih duduk di sini, Bos.
Kamu sudah sarapan?
Saya belum, Bos.
Kamu sarapan pakai apa?
Cuma makan donat.
Sarapan kita hampir sama.
Kamu makan donat.
Cocok untuk sarapan pagi.
Dengan paduan segelas teh atau kopi.
Tahu kenapa namanya Odading?
Dulu waktu zaman penjajahan.
Dibelikan kue.
Yang dia sendiri.
Tidak tahu namanya.
Oke, sekarang Arman entah di mana, tapi di sini ada Deden yang posisinya sama dengan Arman sebagai asisten dosen yang apabila disingkat maka akan menjadi ASDOS.
Deden sebagai asdos bidang kegiatan hari ini akan menemani kamu melakukan praktek kerja lapangan yang apabila disingkat maka menjadi PKL.
Macam-macam aja kamu.
Nanti setelah semutnya hilang, kamu langsung berangkat.
Saya titip ini. Buang ke tempat sampah. Kita harus senantiasa menjaga kebersihan Kota Bandung.
Dari Cipaganti ke Karapitan. Hati-hati di jalan.
Kita berangkat sekarang.
Sebentar, saya masih kesemutan.

buat siapa saja pakaiman

Hei, bangun, bangun. Tokonya mau dibuka.
Hei, bangun, tokonya mau dibuka.
Tokonya mau dibuka.
Kenapa kita turun?
Maaf, aku harus nelfon balik.
Gak enak nelpon di angkot.
Maaf, tadi aku diangkut. Ada apa?
Aku kecopetan di bis.
Iya, dompet kamu keluarin.
Dia tukang todong, saya temennya.
Kamu tahu nggak?
Saya ini tukang todong yang kejam.
Saya merasa pagi ini begitu cerah.
Iya, saya juga merasa begitu.
Kita udah punya 300 ribu.
Bukan 300 ribu.
Anggap aja 300.